Mardian pembunuh! Mardian harus bertanggung jawab.
Oh, aku tahu.
Mungkin kamu mau deketin bapaknya.
Iya, kamu mau deketin bapak dia lagi?
Astagfirullahaladzim.
Gak usah sok munafik kamu.
Pakai sok menangis sekarang.
Aku tahu akal bulus janda nggak tahu diri kamu.
Dulu aja Rahman gak punya apa-apa.
Kamu campakkan dia.
Sekarang Rahman punya apa-apa.
Kamu dekatin dia?
Sudah, Bude, malu dilihatin orang, Bude.
Kamu anak kecil.
Kamu nggak tahu apa-apa. Ayo kita.
Jangan mau kamu dibodohi sama janda nggak tahu diri ini.
Dia pikir dia cantik.
Dia pikir semua orang suka sama dia.
Terutama ibu-ibu yang punya suami.
Tolong jaga suami kalian.
Jangan sampai mau diganggu sama janda nggak tahu diri ini.
Dulu adik aku diganggu sama dia padahal adik aku.
Istrinya sedang hamil muda.
Jangan ada yang percaya.
Itu semua bohong.
Aku sebagai saksi hidup.
Dia ngemis adikku supaya dinikahi.
Kamu dasarnya janda gak tahu diri.
Kamu mau aku kasih pelajaran? Hah? Udah, sudah.
Pelajaran janda nggak tahu diri ini.
Aku nggak tahu apa-apa.
Bayu, ada apa ini Bayu? Udah.
Bawa pulang Bude Bapak.
Jangan biarkan Bude buat keributan di sini, Bopo.
Siapa yang bikin keributan?
Janda ini yang bikin keributan.
Bayu, sudahlah, Bayu, lebih baik kita pulang.
Bikin malu saja Mbak Yu.
Apa kamu belain janda ini, ha?
Kamu mau sama dia? Kamu masih mau sama dia?
lepasin biar aku kasih pelajaran dia itu kurang wajar
Alhamdulillah. Sir. Basir. Sir.
Terima kasih, Krongso.
Terima kasih, Rengganis.
Aku berhutang banyak pada kalian.
Kalian telah membantuku untuk menghidupkan kembali Jogopati.
Jawab. Madiun. Pembunuh. Madiun wajib tanggung jawab.
Kubunuh.
Bertanggung jawab. Mardian, Mardian, pembunuh. Mardian harus bertanggung jawab. Pembunuh. Mardian, pembunuh. Mardian harus bertanggung jawab.
Mardian! Mardian!
Pembunuh! Pembunuh!
Lepas!
Kang, ada apa dengan Den Mardian, Kang?
Entah, saya juga tidak tahu.
Den Mardian kesurupan.
Kalian berdua cepat bawa dia.
Den Mardian mau ke mana?
coba lihat ke variant seret dia
Tidak bisa diampuni.
Kami suruh Ki Jamur Sumpah ke rumahmu.
Tapi tidak kamu gubris.
Kami suruh bocah ke tempat.
Pinggir hutan larangan.
Tapi kamu malah ingin menembaknya.
Sampai di hutan larangan.
Tapi kamu malah menantangnya berkelahi.
Kenapa kalian melarangku?
Berburu adalah pekerjaan biasa.
Semua orang bisa berburu.
Hutan larangan ini milik kami.
Hutan apa saja.
Itu milik semua orang.
Itu tidak sah.
Kalian buat aturan sendiri.
Tidak sah buat manusia.
Tak bisa buat bangsa siluman.
Tidak sama dengan aturan bangsa siluman.
Itu tidak akan pernah aku.
Kami membawamu kemari bukan untuk akur.
Tapi untuk mengadili.
Karena kamu telah membunuh bangsa siluman.
Kamu lihat mereka.
Kamu yang membunuhnya.
Jangan sembarangan menuduh.
Aku tidak tahu siapa mereka.
Aku baru melihat mereka.
Di sini.
Sewaktu mereka menjadi binatang.
Salah dia sendiri.
Seandainya dia berwujud manusia.
Aku tidak akan menembak mereka.
jangan sembarangan town